Mengangkat isu maskulinitas toksik atau toxic masculinity hingga penyalahgunaan kekuasaan.
Film seperti Dendam, Rindu Harus Dibayar Tuntas, panen penghargaan di kancah internasional.
Kita langsung sapa dua orang pemeran karakternya.
Ada Reza Rahadian memerankan karakter Budi Baik dan juga Ladya Cheryl pemeran karakter Ethan.
Yang malam ini bergabung bersama kita di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam teman-teman.
Eh teman-teman enggak lah, ini senior ini.
Pagi di sini.
Pagi waktu Manhattan. Ih.
Mbak Ladia, terima kasih banyak ya sudah meluangkan waktu di tengah-tengah kesibukannya di Manhattan, USA.
Bergabung bersama kita malam hari ini.
Dan Mas Reza yang lagi di Bali ya katanya, Mas.
Ya. Siapa yang bocorin ini?
Gak apa-apa ya, sebentar aja kita ngobrol karena kita akan membahas film yang lagi ramai banget dibahas oleh para sinefil.
Seluruh seantero Indonesia ini.
Seperti dendam rindu dibayar tuntas ini. Waduh, amin.
Nah, kita tahu ya.
Mbak Ladia dan juga Mas Reza, film ini kan diadaptasi dari novelnya yang berjudul sama.
Karya Eka Kurniawan di tahun 2004.
Temanya juga bisa dibilang wow banget nih, soalnya permasalahannya cukup, ini sebenarnya permasalahan cukup common dialami oleh laki-laki.
Tapi kemudian efek psikologis dan juga sosial mengikuti dibaliknya terkesan tabu untuk dibicarakan.
Nah, apa saja sih sebenarnya yang membedakan antara novelnya dengan filmnya?
Mungkin dari Mas Reza dulu.
Wah, kalau perbedaan novel dengan film mungkin lebih ke plotnya aja ya. Maksudnya.
Bagaimana proses penceritaannya aja gitu.
Karena kalau di novelnya itu ceritanya memang lebih banyak maju mundur gitu ya.
Banyak sekali flashback flashback.
Dan di filmnya Mas Edwin memang mencoba untuk lebih membuat film ini ya lebih linear lah ceritanya.
Jalan ceritanya untuk mudah mengkomunikasikan dengan penonton, mungkin itu salah satu pertimbangannya gitu.
Kemudian kalau soal cerita ya pasti ya namanya novel.
Dengan jumlah halaman yang sebegitu banyak tidak mungkin semuanya diadaptasi kemudian dijadikan sebuah film gitu.
Jadi pasti ada bagian-bagian tertentu yang menjadi pembicaraan antara Mas Edwin, kompromi-kompromi dengan Mas Eka gitu.
Mana-mana bagian yang perlu masuk, mana-mana yang mungkin mau tidak mau harus dikurangi atau dieliminir gitu.
Tanpa mengurangi value film itu sendiri gitu yang diangkat dari cerita novelnya.
Nah, kalau Mbak Ladia sendiri ada nggak sih kekuatan
Dari karakter perempuan yang ada di Seperti Dendam Rindu Harus Dibayar Tuntas ini yang berbeda dari novelnya.
Ketika diangkat ke layar lebar, ini ada tokoh Iteung sama tokoh Jelita ya, Mbak Ladia, gimana?
Iya, jadi kalau di novel mungkin sedikit lebih banyak backstory yang dijelasin ya.
Tapi kan kalau baca skrip sama novel, saya mau emang memang agak sulit waktu awal gitu. Pas.
Karena saya harus baca novel, saya harus baca skripnya dulu untuk ngerti. Ini sebenarnya lebih ke saran Edwin untuk baca skripnya aja gitu.
Karena waktu itu skrip kan masih berkembang ya, masih semua bisa terjadi gitu loh. Draft bisa berkembang terus, bisa berubah gitu.
Apa yang perlu, apa masukan dari pemain-pemain termasuk saya gitu.
Teman-teman juga saya rasa sama ya. Kalau baca buku kan kita kayak yang Reza bilang tadi, kalau baca buku kan deskripsinya semua lebih jelas.
Dia datang, dia keluar, karakternya keluar dengan baju seperti apa gitu.
Lokasinya jelas. Kalau baca skrip yang pertama kali kita mesti paham juga kan istilah-istilah dalam skenario kayak interior, exterior, continuity.
Itu sebenarnya kalau saya terutama udah agak lama nggak baca naskah dan udah lama kan nggak main film.
Jadi mesti inget-inget lagi gitu.
Ini kira-kira akan divisualisasikan, visualnya seperti apa gitu.
Tapi karena saya juga lama banyak kerja sama sama Edwin, jadi cukup percaya kalau dia pasti punya kejutan-kejutan gitu.
Untuk visual ini.
Nah, bicara mengenai tadi katanya Mbak Ladia, Mbak Ladia udah lama nggak main film.
Nah, dengan hiatus selama itu, kira-kira apa sih yang membuat Mbak Ladia mau ikut dalam proyek ini?
Oh, ceritanya dari Eka Kurniawan, aduh bagus banget.
Saya baca sekali nggak cukup.
Baca dua kali masih punya emosi yang sama.
Baca yang ketiga kali bisa mulai nemuin.
Mood yang lain dari ini gitu.
Pertama kali saya Seru banget
Tahu tentang buku ini sebenarnya dari tahun.
2018. Jadi waktu itu sempat saya punya teman di sini orang Meksiko yang nenteng bawa buku itu gitu.
Terus dia bilang, "Lah dia lo mesti baca buku ini bagus banget."
Terus udah gitu.
Baca kalau disuruh.
Tapi karena mau main film ini mau gak mau harus ya.
Emang udah denger bahwa buku ini akan difilmkan gitu.
Dan prosesnya memang waktu itu panjang banget ya, Res ya.
Dan pas akhirnya tahu buku ini akan difilmkan dan diajak.
Tapi saya masih nggak percaya, akhirnya ya udah.
Pengen audisi dulu deh gitu.
oh sempet audisi bahkan
untuk meleksinkan diri sendiri aja
Karena ada actionnya, saya pengen banget ada.
Ada challenge yang baru gitu buat saya.
Beda ya dari genre film-film yang dimainkan.
Pertama kali.
Iya, waktu reading.
Itu rasanya kayak.
Ada adrenalin sendiri.
Banget sih bisa main sama Reza dari dulu.
Karena dulu pernah kita casting.
aku pun aku pun
Saya pernah casting untuk film. Aku pun sama.
Akun.
Pernah casting untuk film.
pendekan kongkat emas
Pendekar Tongkat Emas.
Tapi kan nggak masuk. Tapi waktu itu udah ketemu Reza itu kayak ah.
Dapat, tapi akhirnya sekarang ya.
Nah, Mas Reza juga gitu, berarti setelah mendengar. Mudah-mudahan ada
Kedua kali, ada yang ketiga kali lagi.
Kita harapkan agar kolaborasi ini terjadi secara konsisten ke depannya.
Nah, Mas Reza juga sama.
Itu yang bikin Mas Reza tidak berpikir panjang gitu.
Saat ditawari bermain dalam film ini?
Ada Mbak Ladia gitu yang diajak juga.
Iya, dan pertama tentu saya.
Saya tuh menganggap bahwa Ladya Cheryl adalah.
Salah satu aset dunia seni peran Indonesia.
Yang ini ibaratnya gini.
Kalau aset itu harus dijaga ya.
Kehadiran dan kemunculan Ladya Cheryl dalam film Indonesia tuh selalu.
Selalu berkesan dan memiliki makna yang buat saya pribadi.
Dari mulai filmnya dengan Molly dulu saya nonton gitu.
Saya udah ngerasa bahwa wah gawat sih ini ya.
Ini Ladya sih one of my, salah satu mimpi saya adalah untuk bisa bekerja sama dengan seorang Ladya Cheryl gitu.
Itu terwujud di film ini, saya senang banget.
Tentu adanya Edwin sebagai yang duduk di kursi sutradara.
Dan cerita yang ditulis oleh Eka.
Ini dream team lah.
Ini satu hal yang
Yang belum tentu saya akan dapat kesempatan ini lagi di kemudian hari.
Juga saya nggak tahu.
Gitu ya, mudah-mudahan ada yang.
Kembali gitu ya.
Tapi mengingat saya berkecimpung dengan judul film yang kerjasamanya lumayan dengan banyak orang.
Saya merasa bahwa tidak mudah menemukan tim yang luar biasa.
Mbak Nadia, kenapa itu kok dengar Mas Reza ngomong sampai tutup muka? Seperti digenggam.
Mas Reza, Mbak Ladia lagi tutup muka tuh.
Mukanya wajahnya merah gitu, blushing.
Reza, kau memberikan beban yang berat.
Enggak dong, nggak beban dong.
Ini justru harapan.
Kolaborasinya makin banyak.
Terus kita penonton termanjakan.
Dan selama syuting saya masih ingat banget.
Selama syuting tuh karena saya.
Saya kalau syuting tuh berusaha banget being present.
Karena susah banget fokus gitu.
Oke, apalagi filmnya membahas temanya yang berat gini ya.
Begitu udah masuk ke dalam karakter.
Suka bantu aku untuk ngingetin.
Ini posisinya di mana gitu.
Dan dia tuh aware banget gitu.
Maksudnya memberikan kemudahan lah untuk departemen.
Lain gitu dan saya jadi belajar banyak banget lagi gitu.
Nah, ini berarti sekaligus membantu Mbak Ladia untuk mendalami karakter.
Mungkin bisa sekalian ceritakan sama kita semuanya.
Apa sih yang membuat karakter Iteung ini istimewa?
Dia tuh perempuan yang mandiri.
Bukan tipe yang nunggu.
Dia nggak suka basa-basi.
Tapi dia juga punya trauma masa kecil dengan gurunya Pak Toto.
Terus dia orang yang cepat baca situasi.
Koneksinya dia tuh kuat.
Banget sama hubungannya dia dengan si Ajo.
Kalau Budi.
Mereka berdua sama.
Nah, hubungannya dengan Budi Baik nih yang diperankan oleh Mas Reza.
Kalau saya dengar nih kisi-kisinya, bocorannya Budi Baik ini namanya aja yang baik.
Tapi ternyata karakternya antagonis.
Saya bilang bahwa Budi Baik adalah seorang manusia yang.
Dia orang yang cenderung selalu ingin memanfaatkan sebuah situasi.
Di mana dia bisa menjadi dominan.
Bisa cukup mengendalikan situasi gitu ya.
Di situasi tersebut dia orang yang seperti itu.
Budi Baik sebenarnya kalau menurut saya juga orang yang bisa dikaitkan dengan isu yang ada di film ini juga.
Ini kan kita lagi hangat juga dibicarakan.
Walaupun mungkin orang masih belum terlalu mau membicarakan isu ini.
Terutama dari point of view laki-laki.
Karena menurut saya misalnya saya orangnya skinny.
Saya nggak yang berotot.
Ini kan social pressure ya. Yes.
Oh, laki-laki yang dianggap laki-laki adalah laki-laki yang
Seperti A, tidak menangis.
Dia harus kuat, dia.
Jadi Budi Baik tuh orang yang kadang waktu saya baca ya.
Ya, dia orang yang juga terperangkap dalam dunia laki-laki yang macho.
Yang mungkin harus penuh dengan intensitas menunjukkan kelaki-lakian dengan seksual dan lain-lain.
Hal seperti itu yang menurut saya.
Ini penting lah.
Penting untuk dibicarakan.
Ini berarti sangat harus apa ya?
Katakanlah film ini juga sekalian menjadi edukasi mungkin ya.
Tentang tema yang sebenarnya selama ini tabu dibicarakan.
Tapi ada di tengah-tengah kita seperti itu ya.
Mungkin sekalian pesan atau apa kayak semacam ajakan gitu untuk para penonton Indonesia.
Yang mungkin selama ini butuh pencerahan, butuh penyegaran tentang film-film yang harus ditonton gitu.
Secara ini kan filmnya sudah menyabet penghargaan, apresiasi dari dunia festival film internasional.
Tapi belum sempat ditonton oleh para penonton di Indonesia gitu.
Mungkin Mbak Ladia dulu.
Kalau saya kan kebetulan seneng banget suka.
Kalau nonton film tuh bisa belajar banyak dari film ya.
Karena mediumnya dan visual kan lebih mudah ditangkap buat saya.
Tapi banyak juga mungkin orang-orang cara belajarnya beda.
Saya berharap aja juga makin banyak orang yang bisa belajar lewat medium ini.
Karena selain tambah wawasan, wawasan kayak budaya, sejarah gitu-gitu.
Kita bisa nyiptain dunia yang paling sempurna juga yang kita harapkan.
Terus tapi yang satu.
Satu, ini penting banget.
Tapi gak asik banget kalau film Indonesia ke depannya karena.
Kalau sampai bisa ditunggangin jadi sama politik.
Terus jadi mengesampingkan keseniannya.
Jadi keindahannya jadi hilang.
Itu aja sih yang paling penting.
Saya kalau kalian tadi udah merangkai dengan sangat baik.
Saya mau menambahkan sedikit aja bahwa.
Kalau kalian semua penonton film, pecinta film Indonesia mau lihat sebuah film di mana.
Cinta yang begitu unik.
Pertemuan dua orang yang begitu unik.
Pertemuan di mana membuat mereka saling jatuh cinta.
Kemudian ada komedi dark.
You got me at that dark comedy sih sebenarnya, Mas Reza.
Setelah ini mungkin.
Saya akan langsung menuju ke bioskop.
Kalau ada waktu langsung saya tonton itu seperti Dendam.
Rindu harus dibayar tuntas.
Terima kasih sekali atas informasinya.
Terima kasih sekali telah berbagi bersama kita di Showbiz Corner CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Sehat selalu Mas Reza, Mbak Ladia.
Tolong ditepati janjinya ya.
Kolaborasinya diadakan lagi dong ke depannya ya.
thank you banyak
Selamat pagi, Mbak Ladia.